Ya, kita ke informasi lain terlebih dahulu. Saat ini KPK tengah melakukan konferensi pers.
Kita langsung menuju ke gedung KPK Jakarta untuk menyimak konferensi pers dari KPK.
Nah, F berangkat ke lokasi pada Sabtu tidak dengan pada hari Sabtu dengan tidak dengan surat tugas.
Berangkat dengan uang pribadi. F dijemput pihak panitia.
Ya, dalam acara tersebut ditemukan fakta bahwa TGB dan F duduk pada barisan depan dan berbincang cukup akrab.
Kemudian F memberikan pidato sebagai penutup acara di mana panitia menyebut F sebagai deputi penindakan KPK.
Perlu dicatat di sini bahwa acara ini tidak berhubungan langsung dengan tugas KPK sebagai lembaga penegak hukum.
Karena temanya tadi seperti Anda lihat di atas.
Pada 13 Mei 2018 dalam acara Farewell.
And Welcome Game Tenis Danrem 162 WB di lapangan tenis Wirabakti.
Dalam pertemuan ini saudara F berdampingan dan berbicara dengan saudara TGB.
Kegiatan ini diadakan pada hari Minggu setelah acara di Bonder Lombok Tengah sebagaimana tersebut di atas.
Jadi kalau yang tadi di acara yang pertama itu hari Sabtu, ini hari Minggunya.
Acara bermain tenis adalah sebagai perpisahan dengan Korem setempat.
Kegiatan ini berbeda dengan serah terima jabatan.
Yang dilakukan sebelumnya pada bulan April.
Di mana pimpinan dimintai izin saat itu.
Jadi artinya di 2 hari ini saudara Firly ini pergi tanpa izin pimpinan.
Dari hasil pemeriksaan PI, F menjelaskan bahwa pertemuan tersebut tidak direncanakan.
Dalam foto nampak keakraban antara TGB dengan F yang ditunjukkan dengan F menggendong anak dari TGB.
Dalam video tidak terlihat upaya F untuk menghindar dari situasi pertemuan yang terjadi.
Pada 8 Agustus 2018, penyidik KPK, ini peristiwa berbeda ya.
Yang pertama tadi terkait dengan kasus yang sedang diselidiki terkait PT NNT.
Yang kedua, pada ini kasus yang berbeda.
Pada 8 Agustus 2018, 8 Agustus 2018, penyidik KPK memanggil saudara BA, pejabat BPK.
Sebagai saksi untuk tersangka YP dalam kasus suap terkait dana perimbangan daerah.
Namun karena tidak dapat hadir, maka pemeriksaan dijadwalkan ulang. F ditelepon oleh NW, yang NW ini bawahan dari BA, yang menginfokan bahwa BA akan ke KPK. F menjemput langsung ke lobi yang didampingi oleh Kabag Pengamanan. Jadi Pak F menjemput langsung ke bawah. Selanjutnya masuk melalui dan langsung masuk.
Pertemuan antara BA dan F sampai dengan keluar dari ruangannya.
Sebagaimana video yang kita
Gunakan sepeda lagi ada pada kisaran 30 menit.
BA diantarkan oleh penyidik ke lantai 2 untuk dilakukan pemeriksaan.
Kemudian di kasus yang ketiga terkait Pak F ini.
Yaitu pada 1 November 2018 pada malam hari.
Di sebuah hotel di Jakarta, yaitu Pak F bertemu dengan seorang pimpinan partai politik.
Selanjutnya, pada 23 Januari 2019.
Laporan dikompilasi dan diserahkan oleh Deputi PIPM kepada pimpinan KPK.
Melalui surat, melalui nota dinas.
Dan kemudian pimpinan KPK pada tanggal 7 Mei.
Memerintahkan meminta pertimbangan Dewan Pertimbangan Pegawai.
Jadi karena tadi laporannya dinyatakan sebagai pelanggaran berat.
Maka SOP-nya pimpinan KPK akan meminta pertimbangan Dewan Pertimbangan Pegawai.
Pada tanggal 17 Mei diselenggarakan rapat Dewan Pertimbangan Pegawai.
Dan Deputi PPM.
Melaporkan hasil pemeriksaan kepada Dewan Pertimbangan Pegawai.
Selanjutnya pada 11 Juni 2019.
Polri mengirimkan surat penarikan F.
Dalam surat tersebut tertera F dibutuhkan dan akan mendapatkan.
Penugasan baru di lingkungan Polri.
Dan 19 Juni dikarenakan karena ada kebutuhan penugasan.
Dan dalam rangka menjaga hubungan baik antar institusi Polri dan KPK.
Maka dilakukan koordinasi lebih lanjut. Nah, ini saya kan Pak yang bawahnya.
Pertemuan tersebut tidak ada hubungannya dengan tugas F sebagai.
Deputi Penindakan KPK.
Sebagai Deputi Penyelidikan KPK, F juga tidak pernah meminta izin untuk melakukan.
Pertemuan dengan pihak yang terkait perkara.
Ataupun pihak yang memiliki resiko independensi.
Dan tidak melaporkan seluruh pertemuan-pertemuan tersebut kepada pimpinan KPK.
Dalam proses pemeriksaan.
KPK telah memeriksa F, saksi-saksi terkait.
Saksi-saksi, pihak terkait, ahli hukum, dan ahli etik.
Untuk membuktikan terjadinya dugaan pelanggaran yang dilakukan S.
Bukti-bukti yang diperoleh selama pemeriksaan antara lain.
Meliputi keterangan saksi, keterangan ahli, rekaman CCTV, video.
Dan dokumen-dokumen terkait penanganan perkara TPK yang ditangani KPK.
KPK telah mengundang ahli untuk memberikan pendapat seperti.
Dr. Artijo Alkostar.
Bahwa independensi KPK sebagai lembaga negara.
Merupakan mahkota bagi KPK dalam melaksanakan tugas dan wewenangnya.
Dan bebas dari pengaruh kekuasaan mana pun.
Oleh karena itu, setiap insan KPK harus dapat membuat garis pemisah.
Dan batas yang jelas antara urusan pribadi dan jabatan sebagai insan KPK.
Sehingga kepercayaan dan harapan publik terhadap KPK.
Harus selalu diperhatikan dan dijaga oleh setiap insan KPK.
Demi menjaga marwah institusi KPK. Coba. Saya lanjutkan bahwa selain itu dari pendapat ahli hukum dan etik yang dimintakan KPK pada pertemuan.
KPK didiskusikan. Berikutnya, hari ini 11 September 2019, KPK telah menyampaikan surat resmi kepada DPR.
Khususnya Komisi 3 DPR.
Terkait rekam jejak calon pimpinan KPK.
Dengan harapan agar dapat menjadi pertimbangan.
Dalam proses pemilihan calon pimpinan KPK.
Sebab masyarakat membutuhkan pemimpin KPK yang berintegritas.
Dan dapat bekerja secara independen.
Perlu kita pahami bersama.
Terlepas dari hasil pemeriksaan.
Jika
yang dianggap sebagai salah satu kelebihan

Afiliasi politik.
Maka hal tersebut membuat KPK berisiko ditarik pada pusaran politik.
Dan terdapat juga risiko bagi pelaksanaan tugas KPK ke depan.
Terutama jika ada kasus korupsi terkait dengan aktor politik.
Baik yang berafiliasi dengan pimpinan tersebut ataupun yang berseberangan.
Padahal KPK wajib menegakkan hukum secara independen dan bebas dari pengaruh kekuasaan mana pun.
Demikian informasi kami sampaikan sebagai bentuk akuntabilitas publik KPK.
Kami harap dapat dipahami sebagai bagian dari upaya menjaga integritas KPK.
Agar dapat menjalankan tugasnya secara independen sebagaimana perintah Undang-Undang KPK.
Kita semua untuk konferensi hari ini. Oke, terima kasih Pak Saud, terima kasih Pak Sani, karena akan ada kegiatan lain. Pak.

Ya. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Dari Tirto.id. Ingin ya singkat aja.
Apakah dengan pengumuman di
f ini dengan salah satu tokoh pantai politik di kedal karnam
Misalnya selama ini, sepanjang ini tanpa revisi undang-undang.
Baik, CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.